Mohon maaf atas kekhilafan yang telah saya lakukan dan saya berjanji tidak akan mengulangi lagi.
Inilah permintaan maaf DSW, pelaku penganiayaan kucing di Matraman, Jakarta Timur yang menjadi viral di media sosial.
Pelaku akhirnya menyerahkan diri ke kantor kepolisian sektor Matraman, Jakarta Timur pada Senin siang.
Kepada polisi, pelaku mengaku kesal karena kucing itu kerap membuang kotoran di depan rumah kontrakannya.
Pelaku mengaku hilaf hingga melempar batu paving block yang mengakibatkan kucing peliharaan warga mati. Jadi kemarin sementara kita kenakan pasal 302 ayat 2 dengan ancaman hukumannya 9 bulan atau denda kurang lebih Rp300.000. Dan sampai saat ini karena ancaman hukumannya di bawah 5 tahun, jadi yang bersangkutan tidak kami lakukan penahanan, namun proses tetap berlangsung dan yang bersangkutan kami kenakan wajib lapor.
Sebelumnya penganiayaan seekor kucing itu terjadi pada 6 November lalu.
Dalam video itu, warga memakamkan kucing itu di depan rumah pelaku.
Stefanus Wangge, Jakarta.